Dia itu parkir sembarangan di lahan aye. Kenapa, ada masalah? Pan, kamu harus yang akur sama tetangga.
Ntar kalau kita mati siapa yang gendong, Pan? Mak, kalau gue mati, yang gue tunggu nanti malaikat.
Kagak ada tuh tetangga-tetangga gotong gue, kagak ada. Ya Allah, Pan, Mak itu hanya ngingetin sampai.
Kapan pun kita itu butuh sama tetangga, Pan. Istighfar, Pan.
Aduh, pala gua. Aduh. Bang, Pala gua sakit. Bang, coba baca istighfar biar kurang sakitnya. Ah.
Udah diam lu jangan nyuruh gue istighfar. Kuping gue malah panas denger istighfar, tau gak?
Lu tuh jangan diem aja, ambilin obat kek. Waduh, kepala gue sakit nih.
Cepet. Ah, ribet amat sih ini obat.
Berisik amat malam-malam. Wah.
Hehehe, Pak Ustadz. Lu kira-kira dong. Gue lagi sakit malah gue.
Baru. Astagfirullahaladzim. Insya Allah, Pak Ipan, kalau saya ada rezeki saya beli yang baru. Eh, Pak Ustadz.
Sampai tahun jebot juga nggak akan kebeli. Udah deh, lu pergi dari sini deh. Cepet, cepet, cepet, cepet, cepet ah. Udah cepet, cepet, cepet.
Alah, motor butut aja. Kalau punya gue mah udah kagak ada. Udah gue buang jauh-jauh hari. Ah. Kenapa, Bang? Baru
Pulang udah sewot aja.
Si Mukhtar bikin gue emosi aja. Maksudnya Abang Pak Ustadz Muhtar? Iya, siapa lagi?
Ya mungkin dia nggak sengaja kali, Bang. Dia juga nggak tahu kalau abang lagi sakit.
Ya maka dari itu Murni, gue kasih tahu. Biarin aja nanti gue sumpahin biar dia kena kanker, kagak ada obatnya kayak gue.
Astagfirullahaladzim, jangan kayak gitu, Bang. Ingat, yang kasih penyakit itu Allah, yang kasih umur juga Allah, Bang.
Hei Murni, lu kagak usah ceramah sama gue ya. Gue tahu Allah yang kasih gue penyakit. Dan gue juga tahu.
Allah yang pengen gue cepat mati. Dan Allah juga yang pengen misahin gue sama lu. Tapi kenapa?
Kenapa Allah mau gue cepat mati? Gue salah apa?
Jangan kayak gitu, Bang. Itu sama aja Abang ngelawan Allah.

Gak usah istighfar lu. Gue enak liat muka lu.
Murni nggak bermaksud nyinggung Bang Irfan, Bang. Bukan.
Biar Murni ngurusin abang sampai sembuh. Bang!
Gua kagak perlu diurusin sama lo. Tidur di luar lo.
Biar Bang Ipan gak marah-marah lagi ya Allah.
Wah, kagak ada takut-takutnya si Uut.
Dipikir lahan parkir gratis sampai di sini.
Cari perkara nih orang.
Hehehe, turun, turun, turun, turun.
Bang Ipan, kenapa mobil gue digebrak?
Eh, Bun, lu parkir di sini bikin sempit jalanan rumah gua.
Lah, pan kemarin-kemarin Bang Ipan yang suruh gue parkir di sini.
Lu kan tahu tanah ini tanah wakaf babe gua.
Dan sekarang jadi tanah gue.
Enak aja lo parkir gratisan.
Tapi kemarin Bang Ipan yang suruh parkir di sini.
Kenapa sekarang jadi marah-marah?
Lo parkir di sini harus bayar.
Nggak pakai gebrak-gebrak juga, Bang Ipan.
Nah, enak begini adil. Orang.
Lu kagak rukun sama tetangga.
Eh, Mak, dia itu parkir sembarangan di lahan aye.
Kenapa, ada masalah?
Pan, kamu harus yang akur sama tetangga.
Kagak ada tuh tetangga-tetangga gotong gue, kagak ada.
Ya Allah, Pan, Mak itu hanya ngingetin sampai kapan pun kita itu butuh sama tetangga, Pan.
Istighfar, Pan.
istighfar pan ya kan
Lu ngumpet.
istighfar pan ya kan
istighfar pan ya kan
istighfar pan ya kan
Gua tuh kagak bakal mati cepat.
Gue orang kaya, gue banyak sedekah.
Eh, Mak, lu tuh harus tahu diri. Kalau lu nggak gua ambil dari pinggir jalan, no ya.
Lo bakal jadi gembel.
Dengerin ya, Mak. Kalau lu masih mau tinggal di sini,
Lu jangan banyak bacot.
lu jangan banyak bacot
lu jangan banyak bacot
Kalau enggak lo gue usir dari sini.
Udah deh, mendingan lu beres-beres sini.
Pusing pala gua.
Udah malam kamu kok belum tidur?
Iya, Mak tahu.
Ya udah, Mak ambilin obat ye.
Kagak usah, obatnya habis.
Tenang, Pan. Emak punya obat mujarab, ya. Bentar ya.
Nih, Pan, sekarang diminum ya.
Ini manjur loh. Insya Allah sembuh giginya enak ya.
Lu kasih gue obat apaan sih?
Kakek enak banget baunya.
Itu ramuan obat daun sirih sama garam.
Aduh, Mak ini gimana sih?
Gue itu orang kaya, juragan tanah.
Gua harus minum obat yang paten dari apotik.
Emang mak salah ya, Pan?
Hei, pokoknya gua kagak mau tahu.
Lu kan numpang di rumah ini.
Tahu diri dikit lah.
Pan, tapi ini kan udah malam, Pan.
Masa emak jalan sendiri ke apotek, Pan?
Gua kagak peduli.
Ya deh, mak beliin ya.
Gatel-gatel gue yang ada.
Mak, mau ke mana?
Kok belum tidur?
Tadi disuruh sama si Ipan.
Tapi kan ini udah malam, Mak.
Udah biar Murni aja yang beli.
Mak pulang aja.
Yaudah, berangkat dulu ya.
Duh, ke mana sih tuh orang?
Mai, Adi apa?
Malu ngapain di sini?
Tadi kan gue suruh beli obat.
Murni lagi ke apotek, Pan.
Beli obat lu.
Kenapa dibiarin sih, Mak?
Kena yang gue suruh buat beli obat.
Mentang-mentang emaknya ya.
Gua kagak butuh lu sekarang, gua butuh Murni.
Pan yang gue suruh beli obat kan emak, bukan lu.
Ya kan Murni beliin obat buat Abah.
Murni nggak tega masa emak yang pergi ke apotek sih malam-malam.
Lu tuh ya.
Lebih sayang sama mak lu daripada sama laki lu.